Kita masuk ke informasi dari dunia olahraga.
Setelah memenangkan pertandingan melawan China Taipei Kamis malam,
Para pemain tim nasional U19 langsung mempersiapkan diri jelang laga berat kontra Qatar.
Pada pertandingan lanjutan Grup A Piala Asia U19 Minggu malam.
Witan Sulaiman dan kawan-kawan berlatih di lapangan A Senayan, Jakarta, Jumat sore.
Selain melakukan pemulihan fisik, dalam sesi ini Indra Syafri.
Juga mengasah ketangguhan lini belakang lewat simulasi umpan-umpan silang.
Di waktu yang bersamaan, calon lawan Indonesia yaitu Qatar juga berlatih di lapangan B.
Penjaga gawang Qatar Marwan Badruddin menganggap Indonesia adalah tim yang memiliki kualitas serangan mumpuni.
Pertama, hasil kemarin tentu membuat moral pemain lebih bagus.
Tapi kita tetap memperbaiki masalah defense kita.
Kemarin terjadi dan sama persis dengan pertandingan uji coba.
Banyak gol-gol mudah terjadi karena kesalahan pengambilan keputusan.
Sama organisasi defense kita yang kurang baik.